Ferry itu partner yang komplit.
Dari awal merasa bahwa banyak hal yang saya tidak bisa berikan kepada keluarga, kepada anak-anak, Ferry bisa berikan.
Jadi kita kayak partner dalam banyak hal.
Kita sharing, kita tukar pikiran, kita jalani sama-sama dengan perasaan saling mencintai.
Penuh kasih sayang.
Begitulah sosok Ferry Farhati Ganis di mata sang suami, Anies Baswedan.
Setiap pagi, tak peduli sesibuk apa pun, Ferry selalu menyempatkan diri untuk sarapan bersama dengan keluarga.
Sambil menikmati menu sarapan yang sederhana, mereka berbincang tentang rencana kegiatan hari itu.
Bercengkrama bersama keluarga menjadi momen yang sangat berharga bagi Ferry.
Apalagi, Anies begitu sibuk di masa kampanyenya dan agenda Ferry pun dipenuhi dengan kegiatan pemberdayaan wanita dan pendidikan anak.
Saya senang dengan kegiatan feri dan di atas itu jadi tempat untuk komunitas berkegiatan.
Dan itu selalu dikerjakan oleh Ferry dan timnya lah, para pegiat-pegiat perempuan di situ.
Usai Anies pamit untuk menjalankan kegiatannya, hari Ferry sebagai istri calon gubernur pun dimulai.
Mimpi Ferry tidak muluk.
Ia hanya ingin anak-anak di Jakarta dapat tumbuh sehat.
Serta mendapatkan kasih sayang penuh dari ibu yang mandiri.
Jadi selain mereka bisa berusaha, tetap bisa mengurusi anak-anaknya.
Dan menjaga supaya anak-anak ini tumbuh menjadi anak-anak yang sehat.
Ferry tidak sekedar berdiri di belakang membantu sang suami mencapai kesuksesan.
Tetapi ia juga menjalankan perannya sendiri di tengah masyarakat sebagai pemerhati wanita dan anak.
Katrina Inandia, Jakarta.
Iya, bincang khusus Insight kali ini bersama Fery Farhati Ganis, istri.
Dan kita akan berbincang apa saja kesibukannya sebagai seorang istri yang suaminya sedang sibuk ya mencalonkan diri sebagai gubernur DKI.
Yang sudah sekarang masuk ke pilkada putaran kedua.
Senang sekali akhirnya bertemu.
Susah sekali mendapatkan Bu Ferry karena kesibukannya luar biasa ya.
Apa apa saja yang tentu saja menyita banyak.
Waktu ya dari Bu Ferry.
Kan sekarang Mas Anies sedang pilkada putaran kedua.
Saya ikut mendukung juga, ikut belusukan juga.
Iya.
Mau ketemu.
Ketemu warga, ada acara-acara yang saya hadirin.
Kesibukannya tambahannya itu.
Tapi ngomong-ngomong ini enak sekali ya udaranya di sini.
Rumahnya asri.
Ada burung burung dan banyak taman.
Udah berapa lama tinggal di sini, Bu Ferry?
Kita masuk rumah ini tahun Desember 2013.
Waktu itu bangunnya cukup lama sih, sedikit-sedikit.
Nah, 2013 kita masuk, bahkan rumahnya sebetulnya belum jadi.
Masih jendela belum ada hordengnya.
Masih ditempel-tempel koran.
Tapi konsepnya apa?
Saya lihat ini ada konsep yang khusus atau khas.
Kita dapat tanah ini itu.
Seperti ketemu rezeki gitu ya.
Tanah kosong, bukan bangunan tadinya.
Dan di sini itu tempat aktivitas warga di sekitar.
Jadi kalau ada 17 Agustusan, ada perkawinan.
Mereka bikin tenda di tanah kosong ini.
Jadi ketika kita masuk, Mas Anies bilang,
Jangan sampai kehadiran kita di sini itu seperti merenggut.
Apa yang mereka miliki saat itu.
Akhirnya bertemu dengan arsitek.
Yang paham betul apa keinginan kita.
Dibuatlah konsep yang bagian atas ini untuk publik.
Yang bagian bawah untuk private.
Oh, jadi bisa dipakai oleh publik.
Siapa saja boleh pakai.
Kita pernah 17 Agustusan di sini.
Kita punya kegiatan posbindu.
Dan kebetulan saya S2 ambil parenting.
Jadi warga sekitar saya ajak.
Ibu-ibu yang ngantar anaknya di PAUD.
Daripada nungguin nganggur.
Saya ajak sini ngobrol parenting.
Jadi ini sebenarnya konsepnya baik dari Bu Ferry sendiri.
Dan juga dari Pak Anies sendiri.
Rohnya dari kedua belah pihak ya.
Jadi ingin supaya kehadiran kita itu juga punya kontribusi untuk warga.
Dan tidak merenggut apa yang selama ini sudah mereka miliki.
Dan anak-anak sekarang sudah mulai besar-besar ya mereka ya?
Yang pertama kuliah.
Fakultas Hukum UI.
Yang kedua sekolahnya di India.
Kelas 2 SMA.
Agak unik memang.
Yang kecil kelas 6 SD dan ada yang bungsu kelas 2 SD.
Jadi masih ada yang kecil sih, Mbak.
Nah, ini kan sekarang apalagi kan Pak Anies pernah menjadi Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Dan tentu saja sekarang dengan kegiatannya ini seberapa persentase dari jadwal?
Habiskan di rumah dan bertemu dengan anak.
Waktu itu kita Mas Anies tuh pas lagi selesai kabinet, kita lagi menikmati masa senggang.
Mas Anies juga tidak langsung berkegiatan kan.
Anak-anak lebih banyak dengan Mas Anies.
Bisa antar ke sekolah, bisa main lebih banyak.
Nah, kemudian datang pilkada ini.
Akhirnya anak-anak bilang, ya mulai lagi deh ini kesibukannya.
Jadi Mas Anies kembali sibuk setelah ada pilkada ini.
Nah, saya sendiri melihat Mas Anies sudah sibuk begitu.
Kasihan kalau saya juga ikut.
Anak-anak nggak ada yang tangani.
Kita komitmen fokus saya untuk keluarga.
Toh ini hanya 5 bulan.
Waktu itu ya, hanya 5 bulan.
Jadi anak-anak kita ajak bicara bahwa ayahnya sibuk.
Tapi mama enggak, insya Allah mama enggak terlalu sibuk.
Tapi ternyata ikut sibuk juga kan?
Ya, saya sibuk, tapi saya kasih syarat.
Mudah-mudahan setiap acara itu jam 3 saya udah di rumah.
Jadi pagi rumah kosong, anak-anak sekolah semua.
Saya bisa berkegiatan.
Seperti juga biasanya kegiatan saya lebih banyak dengan ibu-ibu sekitar itu di pagi hari.
Pertama kali ketika diajukan dan akhirnya yang membuat Mas Anies mengatakan iya.
Saya rasakan bahwa memang Mas Anies ini separuh dari hidupnya itu untuk publik.
Tapi ketika pertama kali Anies mengatakan mungkin kepada Anda dan keluarga mau ikut itu pilkada.
Ini reaksi pertama khususnya dari Ibu Ferry sendiri.
Dan kemudian dari anak-anak.
Itu menyambut seperti apa?
Langsung yeay atau uh. Iya.
Itu kan kita juga tidak berencana.
Gitu ya, memang Mas Anies juga nggak punya cita-cita untuk jadi gubernur.
Bahkan dia pun membicarakan posisi wah pilkada ke depan ini bakalan calonnya siapa pun.
Calonnya akan berat sekali.
Ngadep, tidak akan belepotan katanya istilahnya.
Nggak taunya dia yang dicalonkan.
Dan itu sebetulnya sedikit demi sedikit sih informasinya mulai.
Ada survei nama Mas Anies masuk.
Kemudian ada warga Tanah Merah yang datang ke sini.
Sebagai reaksi kekecewaan mereka karena ada nama Risma, ada nama ini yang tidak jadi muncul.
Meminta Mas Anies untuk maju.
Ya itu saya udah mulai siap-siap.
Artinya ini ada kemungkinan.
Dan sampai akhirnya kemudian betul diajukan oleh Gerindra dan PKS.
Tapi reaksi pertama kali ketika diajukan dan akhirnya yang membuat Mas Anies mengatakan iya.
Apakah ada konsultasi dulu dengan keluarga?
Ya, tentunya Mas Anies selalu mengedepankan kebersamaan dalam mengambil keputusan.
Ibunya bahkan diajak berdiskusi dan minta.
Ketika itu ya reaksi saya, bismillah.
Kalau caranya benar, niatnya benar, insya Allah saya bisa dukung.
Dan yang penting buat kami itu menjaga nama baik keluarga.
Karena itulah nanti yang akan dibawa oleh anak-anak kita. Gitu.
Jadi reaksi saya mungkin karena saya sudah bareng dengan Mas Anies cukup lama ya.
Sudah lebih dari 20 tahun 21. 21 tahun.
Dan memang banyak tikungan, Mbak.
Contohnya apa apa saja?
Ya kan dari karirnya itu.
Akademi di partnership semua.
Terus ada kegiatan Indonesia Mengajar.
Tiba-tiba ikut konvensi.
Jadi ada proses yang memang saya rasakan bahwa memang Mas Anies ini separuh dari hidupnya itu untuk publik.
Bagaimana saya bisa menggendoli dia supaya untuk kita gitu ya.
Saya rasa memang itu jiwanya.
Dan sudah dari awal Bu Ferry mengetahui bahwa inilah konsekuensi mendampingi seorang suami yang banyak kesibukan.
Bahkan ketika Mas Anies meminta saya konsultasi dengan ayah saya.
Melihat aktivitas dia.
Kan waktu itu juga sibuk di senat, sibuk di kegiatan di universitas.
Saya ada kekhawatiran bisa saya ikut putaran.
Mas Anies yang begitu cepat gitu.
Dan ayah saya menguatkan.
Dia orang baik.
Yang penting itu dia bisa jadi pemimpin yang baik.
Itu berarti pemimpin yang baik di keluarga.
Apa yang mau dicari lagi?
Akhirnya saya menikah dengan Mas Anies.
Dengan kesibukannya.
Berapa waktu itu usianya Bu Ferry?
Sudah lulus. Sudah lulus kuliah.
Kami menikah umur 27 tahun.
Dan selama ini.
Partnership ya.
Lebih ke bagaimana saling mengisi.
Saya dari mulai nol.
Artinya kita menikah, pengantin baru langsung berangkat, Mbak.
Sekolah di luar, di Amerika.
Kemudian ketika kembali ke sini juga semuanya itu seperti mengalir ya.
Menyesuaikan dengan kebutuhan kita.
Waktu itu anak-anak masih kecil.
Saya melihat kalau.
Waktu di Amerika semua dikerjakan bareng.
Anies bagian cuci pakaian.
Saya bagian urusan rumah.
Semua bisa dikerjakan bareng.
Ketika pindah ke sini.
Kenyataannya sudah berbeda.
Anak sekolah di Cinere.
Mas Anies kantornya di Bundaran HI.
Dekat Bundaran HI.
Tapi kan itu seperti ngejauhin.
Akhirnya kalau kita terus seperti ini nanti dua-duanya nggak dapet keluarga.
Mas Anies juga tidak bisa berkembang di luar.
Akhirnya kita putusin.
Kita bagi-bagi tugas dulu deh.
Saya fokus ke anak-anak.
Masih kecil waktu itu dan.
Penyesuaian ketika anak-anak.
Pulang dari Amerika.
Tapi dengan bawa ilmu juga kan?
Ya, saya ambil juga kuliah di sana.
Kuliah dengan tiga anak.
Jadi kembali ke sini.
Tapi bagaimana perasaannya?
Karena setelah mengambil master kan mungkin ada juga cita-cita ingin diapakan ya.
Istilahnya pendidikan yang begitu tinggi.
Bagaimana Bu Ferry menyesuaikan bahwa harus fokus dulu.
Waktu itu saya betul-betul fokus sama anak-anak.
Dan kebetulan materi master saya itu di bidang family and child.
Hadis.
Paling nggak bisa dipakai lah.
Teorinya bisa diaplikasi secara.
Dan saya ikut aktif di sekolahan anak-anak.
Kemudian juga ada kadang menjadi pembicara.
Di acara parenting atau pelatihan guru.
Saya ikut aktif di sekolah anak-anak.
Ketika sekarang ini, ketika anak-anak sudah besar.
Saya bisa beraktivitas dengan ilmu yang saya punya.
Saya buat komunitas yang fokusnya untuk mendidik orang tua.
Menjadi orang tua yang positif.
Dengan fokus anak-anak usia dini.
Betul-betul diaplikasikan teorinya secara real.
Karena betul-betul bisa menerapkannya ilmunya.
Tapi pada saat itu kontribusi lah Anies sebagai seorang ayah kepada anak-anak itu bagian apanya?
Dan seberapa hands on dalam membesarkan
Anies adalah ayah yang sangat sabar.
Dan juga dengan anak-anak itu bicara ya, diskusi gitu.
Jadi sepertinya Anies itu tempat nyaman untuk anak-anak bercerita.
Itulah kontribusi Mas Anies.
Jadi saya sendiri sebetulnya dengan kesibukan Mas Anies.
Saya itu seperti jembatan lah.
Menghadirkan sosok ayah di mata anak-anak.
Dan kalau dilihat waktu yang sedikit, tapi kedekatan yang luar biasa.
Itu pertanda bahwa Mas Anies sangat perhatian.
Kapan saja.
Tapi kalau masalah disiplin, marahin.
Itu bagian dari.
Ibunya kayaknya yang bad cop.
Karena ibu itu memang keseharian yang di biasalah suka ngomel gitu ya.
Tapi Mas Anies itu teman bicara.
Dia itu teman duduk, teman ngobrol.
Bahkan untuk yang kecil pun untuk teman main.
Nah, Anies kan sosok pakar pendidikan ya.
Mantan Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Kira-kira apalagi ketika ia menjabat sebagai seorang menteri.
Apa yang diterapkan secara real dalam membesarkan anak-anak yang
Mungkin contoh ya.
Dia adalah contoh untuk anak-anak.
Anies itu arah yang sangat memegang.
Sangat teguh pendirian.
Bagaimana dia pegang prinsip.
Itu juga yang menjadi contoh untuk anak-anak.
Selain itu juga.
Membuat kebiasaan-kebiasaan di rumah.
Misalnya menghormati orang tua.
Salam sebelum sekolah.
Ada rutinitas-rutinitas kecil yang dianggap sepele.
Luar biasa untuk anak-anak.
Selain itu juga.
Mas Anies tuh pinter dongeng.
Dan melalui dongeng itu dia bisa.
Jadi apa pun pengalaman yang dia dapat di luar.
Tanpa sadar itu memasukkan nilai-nilai yang.
Ada yang dia terima.
Tapi bagaimana menjaga?
Ketika diberhentikan sebagai menteri.
Tetapi yang kemudian.
Itu ketika kami harus berpisah.
Dengan orang-orang yang sudah tahu.
2 tahun bersama kita.
Sendiri kan sudah lebih dari 20 tahun.
Waktu masuk ke pemerintahan.
Ini kan beda sekali kan.
Dari latar belakang yang biasanya.
Begitu dekat dengan publik ya.
Apa tantangan terbesar?
Mas Anies menjadi.
Ya, Bu Ferry?
Saya lebih melihat itu.
Melakukan peran kita.
Hanya karena posisi.
Mas Anies yang berbeda.
Kemudian saya mendapat.
Ketika di kabinet.
Ibu Dharma Wanita.
Bagi Bu Ferry sendiri?
Sesuatu yang beda.
Saya bertemu orang baru.
Pandangan yang berbeda.
Sebuah pengalaman yang berbeda selama ini.
Sebelum menjadi menteri.
Di sekitar rumah.
Dengan adanya jabatan.
Memiliki efek yang lebih luas.
Lingkungan sekolah anak-anak.
Jangkauan yang lebih luas.
Bahkan ketika di kabinet.
Saya ikut di bidang pendidikan.
Ikut bersama Ibu Ratna Megawangi.
Pelatihan orang tua.
Orang tua juga.
Apa yang saya jalankan.
Dan dampaknya juga.
Dalam waktu yang sama.
Bu Ferry juga ikut.
Mau tidak mau.
Tanggung jawabnya kan juga.
Nah, apalagi kalau menjadi.
Sosok seorang menteri.
Dan sekarang mencalonkan.
Yang begitu luas.
Yang tentu saja.
Tapi banyak negatifnya.
Ya mau tidak mau.
Dan lain sebagainya.
Bu Ferry sendiri.
Saya lebih banyak.
Yang luar biasa.
Dia begitu santai.
Dan itu yang membuat saya kuat.
Selama apa yang saya kerjakan.
Kita tidak harus bingung dengan perkataan orang.
Mas Anies adalah.
Pembimbing dalam hal ini.
Yang membuat saya.
Kita belum pernah tahu.
Itu pengalaman berharga.
Seperti itu terjadi?
Pasti ini kan.
Terhadap masa depan.
Itu malam hari.
Saya masuk yang di.
Reshuffle.
Kan waktu jadi menteri.
Nggak boleh punya.
Waktu itu kita santai.
Dia sudah selesai.
Tetapi yang kemudian.
Yang sudah tahu.
2 tahun bersama kita.
Yang sudah mulai dekat, yang pertemanan itu sudah mulai hangat, dan kita harus berhenti, harus berpisah.
Nah, itu yang betul-betul membuat kami terasa ada sesuatu yang hilang.
Bahkan anak saya ketika itu mengatakan masih bisa ketemu dengan salah satu ajudan Mas Anies yang begitu dekat dengan Mas Anies.
Jadi kita seperti punya anggota keluarga baru, baru dekat, dan harus dicerabut dari hal itu.
Nah, itu yang membuat saya berat waktu itu.
Tapi dari sisi jabatan, Mas Anies saya lihat dari awal posisi apa pun yang diberikan kepada dia.
Dia kerjakan dengan sepenuh hati dan dia kerjakan dengan cemerlang.
Dan saya rasa ke depan apa yang akan dia kerjakan.
Dia akan kerjakan sepenuh hati dan cemerlang.
Dan itu yang menjadi pegangan kita.
Tapi kecemasan-kecemasan terhadap masa depan nanti akan seperti apa hidup kita dan keluarga itu masih ada, Bu Ferry?
Ada mungkin. Dalam hal ini kalau dilihat dari kekhawatiran masa depan, dari karena posisi yang hilang, kita saling support.
Saya bungsu kebetulan.
Itu siap membantu apa pun kondisinya.
Jadi itu yang membuat saya tenang.
Jadi bukan sekedar hilangnya posisi, tapi yang penting buat saya Mas Anies tetap Mas Anies yang saya tahu.
Yang pegang prinsip, yang cemerlang dalam mengerjakan tugas-tugasnya.
Rasanya kalau persyaratan itu ada, dia di posisi apa pun dia akan cemerlang.
Dan terbuka untuk berbagai posisi.
Tapi biasanya kalau berdiskusi antara Bu Ferry dan Mas Anies dan mungkin terjadi perbedaan pendapat atau
Itu biasanya mengenai hal-hal apa saja lah yang menjadi bahan yang mungkin berbeda lah.
Contohnya seperti apa? Ya mungkin seperti.
Membangun rumah ini.
Ada saya punya keinginan begini, Mas Anies punya keinginan yang berbeda.
Artinya normal saja sebagai suami istri ada ketidaksesuaian.
Tapi yang penting adalah bagaimana kita meresponnya, menghadapinya.
Alhamdulillah rumah kita nyaman.
Jadi artinya perdebatan itu ada.
Siapa biasanya yang menang kalau dalam berdebat ini?
Kelihatannya mungkin Bu Ferry yang lebih keras dan lebih kekeh dengan ini.
Gimana pinternya perempuan ya, Mbak ya?
Ya pandai-pandainya perempuan lah harusnya.
Ketika ada bagaimana sih memasukkan keinginan dalam sebuah perkawinan, tentunya ada cara-caranya sendiri yang.
Kita sama-sama tujuannya sama.
Jadi kadang saya yang menang, kadang Mas Anies.
Tapi kalau dalam hal lain kan misalnya kan melihat putaran pertama pilkada, ada debat dan lain sebagainya.
Bu Ferry sendiri kan menonton kan pasti.
Apakah memberikan masukan kepada Mas Anies atau ada mungkin ya hal-hal yang bisa disampaikan dan di sharing sebagai seorang istri?
Tapi juga seorang pengamat dan juga calon dari.
Saya memang terbiasa ikut terlibat dalam kehidupan Mas Anies.
Ketika dia kuliah, saya ikut ngedit tulisannya.
Ketika dia nulis artikel, saya editor tergalak.
Dan dengan keadaan sekarang pun ketika Mas Anies menjadi calon gubernur.
Banyak sekali ibu-ibu yang menghubungi saya langsung.
Misalnya usul begini, usul begitu.
Dan itu saya sampaikan kepada Mas Anies.
Dan kalau tentang selama pilkada ini.
Ketika Mas Anies pulang, karena dia kan dari pagi.
Sampai malam hari, sampai jam 12 malam.
Kalau saya ngobrolnya pilkada lagi, kasihan.
Jadi kalau inisiatif pembicaraan itu tidak dari Mas Anies.
Sebaiknya saya bicara soal rumah.
Soal anak-anak, sesuatu yang beda.
Yang dari selama ini dihadapi Mas Anies?
Khusus mungkin tentang peran perempuan.
Dari ilmu yang saya tahu tentu saya masukkan juga.
Bahwa center dari keluarga adalah ibu.
Yang harus punya pengetahuan yang cukup.
Untuk bisa menjadi orang tua.
Tapi tetap kritis ya dalam mengkoreksi.
Mungkin dari ketika melihat performance-nya.
Mengatakan, aduh harusnya jangan ini.
Atau begini begini.
Masih ya, kadang soal pakaian.
Dan itu didengarkan.
Masih paling kritik.
Paling kritis juga ya Bu Ferry dalam hal hal seperti penampilan.
Itu bagian dari yang diberikan masukan mungkin.
Kalau sekarang sih mungkin karena udah ada tim pakaiannya.
Artinya sudah saya sebatas.
Misalnya, Uji masukin dong.
Suami istri lah.
Tapi senyamannya Mas Anies sekarang.
Saya berusaha menjaga bahwa pandangan selama pilkada ini.
Akan selesai nanti tanggal 19.
Jangan sampai setelah pilkada kita tidak berteman lagi.
Nah, sekarang kan kalau kita bicara mengenai pilkada.
Apalagi calon gubernur untuk DKI.
Ini kan posisi yang paling disorot.
Posisi yang paling sering kontroversial.
Dan menjadi perhatian ya.
Bukan saja warga Jakarta.
Tapi seluruh Indonesia.
Dan ini kan dalam kerangka politik.
Yang mungkin berbeda selama ini.
Akademis, kemudian masyarakat, komunitas.
Dan juga pemerintahan sebagai seorang menteri.
Tapi sudah masuk ke politik ini.
Bu Ferry sendiri merasa bagaimana?
Nyaman atau merasa sebenarnya ini bukan saya.
This is not what I signed up for gitu.
Seperti yang tadi saya bilang.
Bahwa Mas Anies itu dibesarkan di keluarga aktivis.
Nah, itu yang kemudian membentuk pribadi Mas Anies.
Sebagai orang yang memang selalu hidupnya untuk masyarakat.
Dan itu saya sadari sejak awal.
Bahkan saya minta persetujuan ayah saya.
Masukan dari ayah saya.
Jadi itu yang sudah terbayang bahwa akan seperti itu.
Bahwa Mas Anies akan sibuk di luar.
Akan sebagian hidupnya untuk masyarakat.
Tapi apakah terbayang dengan media sosial yang begitu dinamikanya luar biasa.
Penuh dengan pro kontra dan lain sebagainya.
Saat mulai masuk kabinet ya.
Mulai ada seperti itu.
Skalanya sepertinya mulai dari konvensi.
Ada yang setuju, ada yang tidak.
Waktu itu kan cuma konvensi.
Saya menghadapinya seperti ada pelat.
Orang hamil itu kan 1 bulan dulu.
2 bulan baru.
Nggak langsung kemudian besar.
Jadi seperti ada milestone yang membuat saya terbentuk pada posisi saya sekarang.
Yang memungkinkan saya lebih tahan terhadap hal-hal seperti ini.
Jadi jauh lebih tahan.
Sekarang ya.
Tidur masih bisa nyenyak?
Apalagi sudah mendekati putaran kedua.
Ini kan lebih.
Mengandung ini sudah.
Tidur kalau Mas Anies harus berangkat pagi-pagi.
Takutnya bangunnya telat.
Tapi Bu Ferry sendiri mengikuti bagaimana perdebatan ini kan sangat terpolarisasi ya.
Sebenarnya bukan saja di Jakarta.
Tapi tampaknya pilkada dan pemilu di seluruh dunia ini.
Sekarang itu seperti itu.
Polarisasi antara pihak A dan pihak B dan masyarakat juga terbelah.
Bagaimana Bu Ferry melihat fenomena ini khususnya?
Tinggal bersama dengan orang yang di pusat dari polarisasi dari masyarakat di negeri ini.
Mas Aniesnya sendiri saya tidak kurang.
Setuju kalau Mas Anies pusat polarisasi ya. Artinya.
Itu hanya pandangan orang saja yang satu setuju, yang satu tidak.
Tapi Mas Anies sendiri dia punya prinsip.
Punya pegangan yang dia jalani.
Yang mungkin berat buat saya adalah bahwa.
Orang yang teman kita yang kemudian tidak sejalan.
Kemudian berantem di
Itu kan sekarang Di WA.
Tapi yang buat saya berat adalah ketika kawan yang selama ini dekat dengan kita kemudian.
Tidak menghargai bahwa kita berbeda.
Yang saya tahu berbeda itu oke, nggak apa-apa.
Tapi bukan berarti pertemanan itu selesai.
Saya berusaha menjaga bahwa.
Pandangan selama pilkada ini akan selesai nanti tanggal 19.
Tapi pertemanan saya ingin jaga.
Jangan sampai setelah pilkada kita tidak berteman lagi.
Saya usahakan menghindar pembicaraan tentang pilkada di grup.
Bahkan saya anjurkan di teman-teman grup saya untuk.
Untuk kita ngobrol apa adanya seperti biasanya.
Tapi kalau soal pilkada kita bicara di tempat lain.
Jadi pertemanan tidak ada kata selesai.
Tapi perbedaan boleh saja.
Tapi Bu Ferry sendiri mungkin.
Kenapa ya kira-kira pilkada kali ini kok menjadi sesuatu yang
Bisa memecah belah antara teman, keluarga dan lain sebagainya.
Apa yang Bu Ferry lihat yang terjadi?
Fenomena apa ya di masyarakat?
Pilkada itu seperti itu ya.
Selalu ingat waktu pilpres dulu juga seperti itu.
Saya tidak melihat itu sumbernya seperti saya bilang Mbak Desi tadi.
Mas Anies pusat dari.
Hanya ada perbedaan pandangan.
Yang sekarang ini ada media sosial gitu ya.
Orang berekspresi bebas.
Yang membuat kemudian polarisasi itu.
Tapi dari kebijakan-kebijakan yang dilontarkan, ide-ide itu.
Bu Ferry ada kontribusinya mungkin.
Mengkritisi lah kira-kira apa yang program kalau misalnya jadi gubernur.
Ada masukan masukan yang diberikan?
Diajak bicara oleh Mas Anies.
Sepertinya Mas Anies ada tim.
Ada pillow talk lah. Iya.
Apalagi kan sudah partner lebih dari 20.
Tahun yang paling kritis kalau masalah.
Selama ini alhamdulillah sih program Mas Anies saya lihat.
Setelah saya bertemu dengan warga Jakarta.
Insya Allah yang terbaik.
Itu di awal.
Ketika Mas Anies pertama kali menyampaikan rencananya.
Saya merasa itu kita jalani gitu.
Tapi setelah saya bertemu warga.
Setelah saya melihat langsung gimana.
Wanita masih usia muda sudah menikah, hamil.
Di tempat yang kumuh.
Dan saya melihat Mas Anies punya jawaban terhadap masalah itu.
Dan saya melihat Mas Anies ingin menjalankan.
Menjalankan tanggung jawabnya.
Untuk ikut terlibat dalam pembangunan Jakarta.
Dan Mas Anies punya program untuk mereka.
Saya melihat pendidikan itu kuncinya.
Akses pendidikan untuk warga Jakarta.
Kemudian juga lapangan pekerjaan.
Itu selalu yang menjadi keluhan mereka.
Tapi selama ini dilibatkan Bu Ferry?
Apalagi kan memiliki master dalam.
Development atau dalam pendidikan juga.
Ada ekspektasi bahwa.
Merumuskan program untuk ini.
Atau dalam pillow talknya itu.
Mas Anies memberi saya kebebasan.
Saya merasa nyaman dengan aktivitas di sekitar rumah.
Dan ilmu yang saya dapat bisa saya manfaatkan.
Dari diskusi dan lain.
Memang saya usul tentang keluarga.
Dan itu juga sudah dilaksanakan oleh Mas Anies.
Ketika beliau menjadi menteri.
Saya memang arahnya ke situ.
Nanti misalnya kalau menang.
Jadi gubernur DKI.
Dan tentu saja jadi First Lady of Jakarta.
Kira-kira Bu Ferry sendiri apa?
Prioritas yang nanti akan menjadi fokus.
Yang akan dilakukan?
Kan sekarang kalau Mas Anies terpilih.
Saya dengan sendirinya dapat jabatan-jabatan.
Terkait dengan posisi Mas Anies.
Termasuk Dharma Wanitanya itu.
Ketua Yayasan Kanker.
Ya, saya akan jalankan.
Sesuai dengan kemampuan saya.
Bareng dengan Pok Nur.
Dia juga punya.
Mungkin keahlian tersendiri juga.
Dalam hal ini.
Ilmu yang saya pakai bisa punya.
Manfaat yang lebih luas.
Dan ini sesuatu yang.
Betul-betul sesuatu yang Bu Ferry.
Ada kecemasan ada pasti.
Biasanya di bagian apa kecemasannya?
Karena Jakarta itu memang.
Kota metropolitan yang.
Luar biasa penuh masalah ya.
Tidak gampang untuk mengelola.
Kalau eager enggak ya.
Artinya ada bukan.
Mudah-mudahan aja bisa.
Bermanfaat gitu dan.
Lakukan yang terbaik.
Seperti yang selama ini saya kerjakan.
Kami.
Dan selama ini mengikuti?
Survei dan lain sebagainya, Bu Ferry?
Seperti itu saja.
Bukan kemudian itu menjadi.
Ya Allah gimana gitu, enggak.
Tapi tentu mengharapkan supaya.
Tentunya, karena yang tadi saya bilang.
Setelah bertemu warga, saya melihat bahwa ini.
Mas Anies dan Mas Sandi itu jawaban. Jawaban.
Dari permasalahan yang sudah ada.
Jadi saya ingin.
Permasalahan Jakarta bisa teratasi.
Dengan terpilihnya Mas Anies dan Mas Sandi.
Buat saya kebersamaan.
Dengan Mas Anies itu yang.
Nah, Bu Ferry, saya tertarik ya.
Sebenarnya kan Bu Ferry.
Dengan pendidikan yang.
Banyak kontribusi yang bisa.
Ini sesuai dengan.
Cita-cita lah dulu ketika.
Pertama kali bertemu dengan.
Seorang Anies Baswedan ketika masih.
Inilah kehidupan yang memang.
Kebersamaan dengan Mas Anies itu.
Artinya bless ya.
Bisa menjadi pendamping.
Menjadi bagian dari.
Mas Anies untuk masyarakat.
Bisa membuat sebuah gerakan.
Punya dampak yang luas.
Bangga bisa menjadi bagian dari itu.
Bisa melaksanakan itu tentu.
Kalau saya tidak bisa.
Mendukung, tidak akan jalan.
Dan saya melihat apa yang
Menjadi prestasi Mas Anies.
Adalah bagian juga dari.
Apa yang saya kontribusikan untuk Mas Anies.
Khusus dalam masukan.
Politik ini, apakah ada.
Keinginan tertentu dari
Mas Andi, dukungan yang diharapkan.
Sang istri lah, apalagi ini kan.
Lumayan cukup panjang.
Diri sebagai seseorang.
Itu bisa jalan dengan baik.
Dan saya fokus.
Lebih ke anak-anak.
Dan itu mungkin yang membuat Mas Anies.
Bisa lebih tenang berkarya.
Karena ada yang.
Dipegang dengan baik.
Peran saya di situ.
Untuk Mas ke depan.
Apalagi kan anak anak sudah mulai besar ya.
Bu Ferry rasakan?
Dalam membesarkan anak-anak.
Di zaman yang agak.
Kalau kita lihat sekarang.
Tidak menentu ya dinamikanya.
Dengan anak-anak milenial.
Yang memiliki karakter.
Yang kecil dua mungkin belum.
Saya ada aturan bahwa.
Sampai dia SMP belum pegang.
Kalaupun perlu handphone ya handphone yang hanya bisa.
Oh, jadi sama sekali belum yang
Yang kecil belum?
Main komputer di rumah.
Dan itu diawasi apa yang dilakukan. Tentunya dan.
Waktunya juga terbatas.
Hanya Sabtu Minggu.
Atau di hari biasa karena memang ada tugas sekolah.
Mencari informasi untuk sekolah.
Punya prinsip tentang hal itu.
Dan yang dua.
Sekarang sudah dewasa.
Dan yang paling terkena dampak.
Medsos itu anak saya yang pertama.
Karena ini pasti sangat mempengaruhi ya.
Kehidupannya juga apalagi.
Saya melihat apa yang.
Kita tanamkan sejak kecil.
Itu membuat dia menjadi pribadi yang.
Menjadi pribadi yang tangguh.
Dalam menghadapi berbagai macam hal.
Dia tumbuh menjadi anak yang dewasa.
Nah, ketika serangan-serangan ini
Dukungan dari ayahnya.
Dukungan dari ibunya.
Membuat dia bisa tetap bertahan.
Dalam menghadapi berbagai macam serangan media sosial.
Apa biasanya reaksinya?
Apa yang saya kerjakan.
Sampai orang memusuhi saya.
Tapi akhirnya dia.
Nggak ada hubungannya dengan saya.
Ya jalan terus.
Menyibukkan diri dengan kegiatan-kegiatan organisasi.
Tempaan ini juga di.
Membuat dia menjadi wanita yang dewasa.
Terhadap orang tuanya.
Apa yang dilakukan oleh.
Orang tuanya pasti yang.
Itu terjadi juga tentu.
Apalagi anak-anak yang sudah masuk teenager.
Adolescent kan sudah mulai.
Ini terjadi juga dengan.
Anak-anak saya alhamdulillah.
Ya, melewati masa remaja.
Negativitas itu ada.
Semua akan melewati masa itu.
Karena kita pentingkan kebersamaan.
Anak-anak yang menenangkan.
Yang tidak kemudian memojokkan anak-anak.
Jadi jarang marah sama.
Mas Anies jarang gitu.
Mas Anies nggak pernah marah, Mbak.
Mas Anies nggak pernah marah. Dia itu.
Tapi cara penyampaiannya itu tidak.
Jadi ketika anak melakukan sesuatu yang.
Kita kira kurang baik.
Maka dia akan berdiskusi.
Tidak secara langsung.
Kemudian menyalahkan si anak.
Apa konsekuensi dari apa yang kamu kerjakan.
Dan itu yang membuat.
Anak-anak mungkin menjadi lebih tenang.
Ada yang mungkin lebih mirip mamanya.
Ada yang lebih mirip papanya.
Atau bagaimana dari karakter mereka?
Yang pertama itu lebih banyak kayak Mas Anies.
Yang kedua lebih tenang.
Seperti malaikat baiknya.
Yang kedua Yang di India. Yang di India kan
Kenapa dia memilih?
Dia ikut program.
Seleksi di Jakarta.
Dan dia dapat terima di India.
Sekarang tinggal di asrama selama 2 tahun.
Yang kedua Kaisar.
Seperti yang nomor satu.
Jadi saya ini pasangan ya, anak pertama sama tiga.
Tapi pasti kangen ya.
Jadi selama 2 tahun.
Mikael tidak ada di.
Jadi tidak mengikuti ya.
Perkembangan apa yang.
Dia sibuk sebetulnya di sana.
Buat kami lebih baik sih.
Dia tidak terlalu banyak.
Efek dari pilkada ini.
Kemudian dia fokus di sana.
Tapi komunikasi jalan terus.
Zaman sekarang udah.
Bisa komunikasi dengan dia kapan saja.
Tapi seberapa besar?
Kan ada orang tua yang helicopter parent ya.
Dan nanti kalau besar.
Jadi dokter atau jadi lawyer atau.
Seberapa besar ininya?
Parentingnya yang mengarahkan.
Supaya si anak itu menjadi.
Saya lebih fokus pada.
Anak-anak menjadi manusia yang matang.
Tentang pemilihan profesi.
Kita serahkan ke anak-anak.
Dan itu tidak.
Kemudian jadi begitu saya.
Tapi dari sangat sangat dini.
Dari usia dini.
Kita tanamkan itu.
Contohnya dengan yang terakhir.
Yang paling kecil, Ismail.
Dari usia dini.
Sehingga tumbuh berkembang.
Bu Ferry pernah pelajari?
Pembiasaan di rumah.
Salaman dan pamit.
Pagi hari itu.
Punya efek yang luar biasa.
Orang yang lebih tua punya efek yang luar biasa nanti ketika dewasa.
Belajar menahan diri.
Maksudnya dari segi emosi juga.
Menghargai orang tua itu.
Pelajaran untuk bagaimana dia bisa.
Memposisikan diri di.
Kalau dia sudah terbiasa menghargai orang tua.
Ketika dia bisa.
Bersosialisasi di luar.
Social skill itu ditanamkan awalnya dari rumah.
Kebiasaan menerima tamu.
Kalau ada tamu.
Jadi ketika dia di rumah tahu.
Cara memposisikan diri.
Sebagai anggota keluarga.
Maka ketika di luar dia.
Masyarakat. Nah, jadi pembiasaan sederhana.
Selain juga yang lebih utama adalah cinta.
Anak itu perlu bahagia.
Perlu kasih sayang dari orang tua.
Nah, itu yang.
Kunci dari parenting.
Dalam keluarga yang.
Nantinya menumbuhkan anak-anak.
Yang paling utama trust.
Kemarin saya baru diterima.
Dia peluk saya.
Terima kasih sudah memberi kepercayaan.
Karena dia bisa.
Beraktivitas di luar sampai.
Jam yang dia bilang.
Ngerecokin, udah di mana?
Karena dengan begitu dia.
Merasa menjadi orang yang.
Bisa melakukan apa saja.
Kalau Bu Ferry sendiri memotivasi Anda?
Untuk tetap semangat.
Untuk tetap memberikan yang terbaik.
Untuk diri Anda.
Saya enjoy kegiatan.
Bermasyarakat di sekitar sini.
Saya sediakan tempat di sini.
Untuk kegiatan ibu-ibu sekitar.
Saya juga punya komunitas.
Komunitas Rumah Pencerah.
Yang melakukan pelatihan parenting.
Untuk ibu-ibu anak usia dini.
Jadi ada kegiatan.
Yang menyenangkan buat saya.
Kepuasan diri saya.
Dan itu bisa dilakukan pagi sampai siang.
Sampai anak-anak kembali di rumah.
Keceriaan anak-anak di rumah.
Anak saya masih kecil dua.
Suka main bola di sini.
Mas Anies kadang suka iri.
Ferry bisa lihat anak-anak bermain.
I enjoy being myself. You're happy. Yeah. Very.
Ferry, I'm happy to hear that.
Terima kasih banyak.
Apalagi memang rumah ini terbuka ya.
Asri, dekat dengan alam.
Suara kicauan burung.
Ini pasti juga membantu menyejukkan hati.
Sekali lagi terima kasih, Bu Ferry.
Bisa bertemu dengan Mbak Desi. Iya.
Demikian bincang khusus.
Sangat menarik ya dan.
Bermanfaat tentu saja.
Terima kasih atas perhatian Anda.
Demikian insight kali ini.
Jangan lupa saksikan Insight.
Di lain waktu.